Tsunami menerjang wilayah Palu dan Donggala usai gempa bumi dengan magnitudo 7,4.
Mengguncang wilayah Sulawesi Tengah.
Berikut adalah detik-detik terjadinya tsunami di Pelabuhan Palu.

ya allah doakan saya masih hidup

ya allah pu
langsung keseret itu pu
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Di Palu. Ya Allah.
Doakan, doakan saya masih hidup.
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim.

Tadi dermaga, Po. Ya Allah.
Bu. Langsung keseret itu, Bu.